Jaksa Agung Sanitiar Burhanuddin mengungkap adanya potensi kejahatan korupsi di asuransi Jiwasraya.
Modus yang digunakan adalah menginvestasikan dana nasabah pada saham yang dinilai berkinerja rendah.
Perkiraan awal kerugian negara adalah Rp13,7 triliun.
Rupiah. Sebagai akibat transaksi tersebut, PT Asuransi Jiwasraya Persero sampai dengan bulan Agustus 2019 menanggung potensi kerugian negara sebesar 13,7 miliar triliun.
Saya mengulangi, 13,7 triliun. Hal ini merupakan perkiraan awal.
Jadi 13,7 adalah hanya perkiraan awal dan diduga ini akan lebih dari itu.
Lebih lanjut, Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Adi Toegarisman mengatakan sebelumnya perkara ini telah ditangani oleh Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta Juni 2000.
Dengan banyaknya lingkup wilayah yang luas dan terdiri atas 13 perusahaan.
Serta keterlibatan sejumlah pihak, kasus dipusatkan di Gedung Bundar.
Sementara itu total 89 orang telah diperiksa terkait kasus ini. Kami telah menyusun tim sebanyak 16 orang. Jadi anggota 12 orang, kemudian pimpinan timnya itu ada 4 level, itu yang akan menangani.
Pertimbangannya adalah kasus ini adalah kasus besar dengan wilayah yang cukup luas.
Kemudian kalau ditanya nanti masalah teknisnya, kami sedang mengerjakan di tahap penyidikan.
Jumlahnya orang saja saya sampaikan sekitar 89 orang, 89 orang yang sudah kami periksa. Ya. Presiden Jokowi mengakui permasalahan asuransi Jiwasraya bukan persoalan yang mudah. Presiden Jokowi masih
Mencari solusi untuk menyelesaikan masalah asuransi Jiwasraya yang belum tuntas sejak 10 tahun terakhir.
PT Asuransi Jiwasraya tidak sanggup membayar polis nasabah sebesar 12,4 triliun rupiah.
Kesulitan ini diduga akibat kesalahan investasi yang dilakukan manajemen lama Jiwasraya.
Persoalan yang sudah lama sekali, mungkin 10 tahun yang lalu.
Yang dalam tiga.
Tahun ini sebetulnya kita sudah tahu dan ingin menyelesaikan masalah ini.
Tapi ini bukan juga masalah yang ringan.
Tapi saya setelah pelantikan Pak Menteri BUMN.
Kemarin kita juga sudah rapat, Kementerian BUMN dan Kementerian Keuangan.
Yang jelas gambaran solusinya.
Kita tengah mencari solusi itu, sudah ada.
Masih dalam proses semuanya.
Tetapi yang berkaitan dengan hukum.
Ya, ranahnya memang sudah masuk.
Kalau itu ranah kriminal ya sudah masuk wilayah hukum.
Dan alternatif penyelesaian itu memang masih dalam proses.
Kita harapkan nanti segera selesai lah.
Sementara itu, Partai Demokrat menyayangkan pernyataan Presiden Joko Widodo.
Yang mengatakan bahwa masalah di tubuh asuransi Jiwasraya terjadi sejak 10 tahun lalu.
Atau pada masa pemerintahan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Politikus Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean mengakui permasalahan Jiwasraya.
Sudah ada sejak bertahun-tahun.
Meski begitu, Ferdinand menambahkan Jiwasraya juga mengalami penurunan laba pada 2017 dan 2018.
Menurutnya sekarang saatnya pemerintah berbenah diri berusaha menyelesaikan masalah ini.
kita akan menjaga kekuatan
kita akan menjaga kekuatan
kita akan menjaga kekuatan
Menemukan fakta-fakta bahwa sejak 2005 hingga 2011 itu keuangan Jiwasraya cukup baik kinerjanya, membukukan laba, laba bersih dan tidak rugi.
Kemudian menjelang ke pemerintahan Pak Jokowi sini ada penurunan laba dan sampai akhirnya pada sekitar 2017-2018 kita melihat nilai pembukuan Jiwasraya merugi.
Jadi kalau Pak Jokowi menyampaikan masalah ini sudah ada sejak zaman Pak SBY, sebetulnya tidak sepatutnya disampaikan Pak Jokowi ya.
Karena tidak benar fakta-fakta yang kita temukan bahwa Jiwasraya ini kalau apalagi kita merunut 10 tahun lalu, ternyata memang 10 tahun lalu itu malah Jiwasraya membukukan laba bersih.
Jadi tidak ada masalah pada 10 tahun yang lewat. Jadi kami
Kasus gagal bayar BUMN PT Asuransi Jiwasraya memasuki babak baru.
Kemarin Kejaksaan Agung mengumumkan dugaan tindak pidana korupsi dalam kasus ini dan diduga merugikan negara hingga 13,7 triliun rupiah.
Jiwasraya diduga sembrono menempatkan investasi mengejar hasil tinggi dengan resiko.
Ini kembali menjadi contoh buruknya pengelolaan BUMN di negeri ini.
Kita bahas malam ini bersama ada Mas Toto Pranoto, Akademisi Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Indonesia.
Mas Toto, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini dan juga bergabung dari Surabaya.
Malam hari ini saya sapa terlebih dulu.
Pertama ada Ibu Sri Andayani, nasabah BTN untuk produk Jiwasraya.
Dan juga Ruby Cahyadi Susatyo, nasabah Standard Chartered untuk produk Jiwasraya.
Dan Ibu Cici.
Selamat malam, Mbak.
Dan saya juga akan sapa.
Iya, selamat malam. Iya.
Selamat malam, Ibu.
Sebentar dulu saya akan sapa melalui telepon.
Ada Bang Andre Rosiade, anggota Komisi 6 DPR RI.
Ya, selamat malam Putri.
Lagi di dapil ini.
Langsung melalui sambungan telepon dari Sumatera Barat.
Bang Ade, tapi terima kasih atas waktunya.
Saya akan berbincang dulu dengan korban, yaitu Ibu Cici dari Surabaya.
Ya, Ibu.
Selamat malam, Mbak.
Ya, selamat malam.
Ibu Cici, sudah berapa lama proses yang Anda lakukan mencari kejelasan terkait pembayaran polis yang sudah jatuh tempo di Jiwasraya ini, Bu Cici?
Saya masuknya polis itu di Jiwasraya mulai tahun 2017 Oktober.
Seharusnya saya cair itu Oktober 2018.
Jadi saya menunggu sampai sekarang itu belum ada sama sekali.
Berapa jumlahnya, Ibu Cici, kalau boleh disampaikan?
Sangat sangat kecewa sekali dengan Jiwasraya.
Pada saat itu, pada saat
Iya, pada Oktober 2018 ketika Anda meminta pembayaran itu, apa jawaban manajemen Jiwasraya?
Ya, pengunduran katanya ada tahap ini.
Apa ada dua pilihan, roll over atau tidak.
Nah, sementara saya tidak mengikuti rollover.
Saya ikut, saya mintanya dicairkan.
Tapi dia menjanjikan istilahnya apa itu?
Apa, Mbak, yang apa toh namanya itu loh?
Tahap perpanjangan itu loh.
Lah mundur kuartal, maaf.
Mundur kuartal, katanya kuartal 2.
Saya tunggu kuartal 2 perhitungan itu bulan paling tidak bulan Mei.
Tapi akhirnya saya tunggu sampai sekarang.
Berjanji lagi sampai pada akhirnya kuartal 2 lagi 2000.
Nah, tuntutan saya sekarang ini.
Pertanggungjawaban Jiwasraya terhadap saya.
Tapi tidak ada pemberitahuan apa-apa.
Hanya dijanjikan kuartal kedua dan kuartal keduanya selanjutnya.
Saya sangat terpuruk ini Mbak, saat ini betul-betul dengan adanya Jiwasraya.
Selama proses ini juga tidak ada hal-hal lain yang dilakukan oleh Jiwasraya.
Misalnya untuk berupaya membayar sebagian atau apa pun?
Sama sekali tidak.
Itu yang saya sesalkan.
Sama sekali tidak.
Pemberitahuan, sedangkan pemberitahuan apa untuk cairnya itu saja.
Saya hanya pemberitahuan dari pihak bank.
Setelah itu saya tunggu lagi, tidak ada.
Sampai saya datang ke OJK pun nggak ada tanggapan.
Jadi saya sangat saat ini saya betul-betul terpuruk, Mbak.
Satu-satunya Jiwasraya harus mencairkan.
Karena saya tidak ada dana lagi kecuali uang saya yang ada di Jiwasraya itu, Mbak.
Berapa kerugian yang Ibu derita sekarang?
Kalau kerugian saya sih memang tidak seperti bapak-bapak yang lain sampai jatuh MM, enggak.
Saya cuma ratusan ribu, ratusan juta.
Tapi ratusan juta bagi saya itu besar, Mbak.
Karena saya masih punya tanggung jawab anak saya masih kuliah.
dan suami saya sebentar lagi juga sudah berubah
dan suami saya sebentar lagi juga sudah berubah
Mau pensiun.
Apa yang saya andalkan dari Jiwasraya?
Ibu Cici apakah juga ikut ketika bertemu dengan beberapa korban Jiwasraya sempat ke Kementerian BUMN?
Apakah juga sempat ikut?
Kalau Kementerian BUMN saya tidak ikut.
Tapi langsung dari direksi Jiwasraya sendiri.
Waktu itu kita ada pertemuan memang.
Tapi juga tidak bisa menjanjikan apa-apa.
Hanya disuruh tunggu.
Hanya disuruh sabar.
Sampai kapan, Mbak?
Saya sudah sabar ini 1 tahun loh, Mbak.
Saya keteter cari biaya kuliah untuk anak saya.
Kalau sudah jatuh temponya turun, cair, saya bisa bebas.
Tapi ternyata enggak.
Jadi ini untuk biaya kuliah anak ibu?
Ini.
Itu memang tabungan untuk kuliah anak saya.
Celengi mulai kecil itu.
Baik, Bu Cici.
Baik, saya akan ke Bu Cici lagi.
Sebentar saya ke Bang Andre Rosiade.
Bang Andre, Anda mendengar dialog kami dengan korban tadi, Bang Andre?
Terus terang saya nggak dengar ya.
Suaranya nggak jelas.
Saya sudah bertemu dengan nasabah Jiwasraya.
Bu Cici ini kalau nggak salah bagian dari korban yang sampai saat ini ada jatuh tempo sekitar 16 triliun yang belum dibayarkan oleh Jiwasraya.
Hari Senin lalu, 16 Desember, kami Komisi 6 sudah memanggil manajemen baru Jiwasraya dan sudah mendengar berbagai skenario penyelesaian oleh Jiwasraya.
Yang perlu ingin saya sampaikan.
Pertama, insya Allah nanti sudah ada solusi pembayaran sementara ini dari Jiwasraya.
Saya sudah melakukan penarikan-penarikan uang cash dari berbagai aset dia. Terkumpul ada berapa triliun. Nah, tapi tentu ini akan diputuskan yang mana yang terbaik untuk skala prioritas pembayaran.
Itu satu ya.
Yang kedua, tanggal nanti Januari nanti setelah reses ini berakhir, kami akan melakukan rapat gabungan dengan Komisi 6 dan 11 serta Jiwasraya, OJK, Kementerian Keuangan dan Kementerian BUMN untuk mencari solusi yang lebih komprehensif.
Jadi Jiwasraya saat ini lagi bernegosiasi dengan pihak ketiga.
Agar bisa menerima dana.
Dari pihak ketiga untuk membayar seluruh depo sekitar 16 triliun. Nah,
Kita harapan kita ini bisa kita realisasikan di akhir Januari ini rapat itu.
Sehingga kita bisa memberikan kepastian timetable yang pasti kepada seluruh nasabah.
Saya memahami karena saya pernah sudah bertemu dengan para nasabah.
Percayalah Bapak, Ibu seluruhnya, nasabah Jiwasraya, kami di Komisi 6 DPR RI akan bekerja keras ya untuk menyelesaikan kasus ini.
Ini bukan lagi cuci piring ya.
Tapi mohon maaf ya, ini udah nyebokin gitu lah.
Jadi bayangkan Jiwasraya ini punya hutang 49 triliun di triwulan ketiga ini.
Asetnya hanya 25 triliun. Bayangkan tuh Putri. Oke.
Cari tambahannya dari mana gitu?
Skandal besar, lebih besar dari Senturi.
Dan kami sudah memutuskan dan merekomendasikan secara keputusan politik untuk Kejaksaan Agung.
Segera mencekal seluruh direksi Jiwasraya periode lama yang terindikasi terlibat. Oke. Ya, seperti
Jadi jangan ragukan, kami punya komitmen dan kami akan laksanakan dan kami kerjakan untuk penyelesaian kasus Jiwasraya ini.
Oke, baik. Terima kasih, Bang Ade.
Sekarang saya akan kembali ke
saya akan berbincang
Saya akan berbincang dengan Pak Ruby, juga korban asuransi Jiwasraya.
Oke, kita sekarang akan jeda dulu. Setelah jeda.
Kami akan kembali ke Surabaya, tetap bersama kami.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya akan sekarang kembali ke Surabaya.
Saya akan berbincang dengan Pak Ruby Cahyadi Susatyo, nasabah Standard Chartered untuk produk Jiwasraya.
Pak Ruby, Anda pertama kali membeli polis. Ya, halo.
Malam, Mbak Putri.
Malam. Pak Ruby, Anda pertama kali mengetahui atau membeli polis Jiwasraya yang booming, yang saving plan dan lain sebagainya itu kapan, Pak Ruby?
Di tahun 2016.
Dan itu imbal hasil sudah diterima?
Atau belum?
Sudah ada yang diterima atau belum?
Di tahun 2017 saya menerima imbal hasil pertama.
Kemudian di tahun 2018 sudah tidak ada.
Oke, rata-rata di 2018 ya. Bu Cici juga mengalami hal yang sama, stuck di 2018.
Tapi Anda mendapat informasi soal JS Saving Plan ini apa saja, Pak Ruby?
Yang kemudian memutuskan oke, ini adalah investasi terbaik, akhirnya oke lah bergabung.
Jadi waktu itu menurut saya tidak ada alasan bagi saya untuk mengatakan investasi ini jelek.
Karena dari sisi keamanan saya rasa paling aman produk ini.
Karena saya melihat waktu itu produk ini adalah produk BUMN.
Kata-kata milik negara di belakang itu jelas sekali kuat bagi saya gitu loh.
Untuk menganggap bahwa produk ini produk aman.
Oke, kemudian apalagi Pak imbal hasil yang dijanjikan?
Mengenai imbal hasil, waktu itu memang di atas rata-rata bunga deposito di bank-bank besar. Halo, selamat malam. Ya, selamat malam, Mbak. Halo, selamat
Walaupun masih di bawah deposito untuk Bank BPR.
Cuma jelas saya akan memilih produk BUMN dibanding BPR.
Pada saat ini ketika kemudian gagal bayar, sudah sempat cair, kemudian 2018 gagal bayar.
Pada saat itu apa yang Anda lakukan, Pak Ruby?
Saya beberapa kali datang ke bank penjual, dalam hal ini Standard.

kita juga berusaha mengirim surat
Berapa kali minta penjelasan ke mereka, kita juga berusaha mengirim surat.
Ke pihak-pihak terkait seperti OJK, kemudian ke Jiwasraya juga berapa kali kita minta difasilitasi untuk pertemuan.
Beberapa kali saya juga minta bertemu dengan Dirut Pak Hexana langsung, cuma nggak pernah kesampaian sampai sekarang.
Tapi kemudian akhirnya sekarang baru.
Sekarang tidak ada kejelasan.
Tidak ada kejelasan.
Hmm.
iya silakan pak
iya silakan pak
iya silakan pak
iya silakan pak
Beberapa kali kita menyurat ke OJK juga tidak ada tanggapan.
Tidak ada tanggapan dari OJK. Oke, baik.
Juga termasuk untuk bertemu dengan manajemen Jiwasraya sudah dilakukan, Pak Ruby?
Dan tidak ada kejelasan juga?
Tidak ada kejelasan.
Jadi mereka sekedar menenangkan nasabah aja, saya rasa.
Mereka cuma memberikan harapan-harapan yang menurut saya ya.
Yang kira-kira akan dilakukan oleh pemerintah.
Tadi Bu Cici dan Pak Ruby apakah sempat mendengar ketika saya berbincang dengan anggota Komisi 6 DPR?
Andre Rosiade menjanjikan saat ini sedang dilakukan skenario penyelesaian.
Diharapkan akhir Januari sudah ketok palu dan ditemukan, sudah firm skenario itu.
Sudah pernah mendengar informasi soal ini, Bu Cici atau Pak Ruby?
Kalau soal skenario sih sudah lama saya dengar.
Semenjak berapa ya? Mungkin setengah tahun yang lalu sudah saya dengar itu.
Mereka sudah menjelaskan bahwa memang mereka akan ada skenario membentuk anak perusahaan Jiwasraya Putra.
Cuma kita tunggu-tunggu katanya masih terkendala izin dari OJK.
Kita tunggu, tunggu, tunggu lagi, katanya masih menunggu due diligence.
Ada katanya dari Komisi 6 DPR, direncanakan akhir Januari sudah ada skenario penyelesaian, Ibu.
Belum juga, saya belum, barusan ini tadi ada berita yang saya terima kalau istilahnya sebagai penenang nasabah ya.
Katanya sih Januari.
Ya, barusan ini tadi yang saya terima begitu Mbak Putri berbicara dengan Bapak siapa itu tadi.
Seakan-akan menenangkan nasabah Jiwasraya.
Tapi maksud kami ya, Mbak Putri ya, maksud kami.
Jangan terlalu lama lah menenangkan atau memberi angin surga pada korban-korban Jiwasraya.
Tapi janjinya yang pasti.
Untuk saya itu kepastian.
Untuk saya itu kepastian.
Jadi karena harapan saya pasti itu.
Biar saya itu bisa menyelesaikan urusan saya.
Biar saya itu bisa menyelesaikan.
Nutup hutang-hutang saya.
Bisa menyelesaikan biaya kuliah anak saya.
Nggak sampai tertunda-tunda.
Nggak sampai mundur kuliahnya.
Gitu loh, Mbak Putri, maksud saya itu.
Anak Ibu saat ini mundur kuliahnya karena investasi ini, Bu?
Tapi saya berusaha.
Jangan sampai mundur.
Kalau mundur saya yang lebih hancur.
Nanti anak saya tidak bisa kerja-kerja malahan.
Ya itu tadi.
Harus berani pinjam sana pinjam sini, Mbak.
Harapan saya cuma asuransi Jiwasraya mencairkan segera.
Saya akan ke Pak Toto di Jakarta.
Mas Toto, ini memang kompleks sekali.
Kalau misalnya mendengarkan dan melihat kasusnya ini sudah berjalan terlalu lama.
Dan sepertinya terlalu lama dibiarkan.
Atau bagaimana sih sebenarnya selama ini?
Ya, kalau kita lihat kasusnya Jiwasraya ini sebetulnya.
Kasus bukan hanya tahun-tahun terakhir aja terjadi.
Saya kira kalau kita lihat sejarahnya, even dari tahun 2009 pun.
Sudah ada kasus dengan kesulitan mereka untuk masalah pembayaran kepada polis nasabah yang jatuh tempo.
Kalau nggak salah waktu itu angkanya sekitar 5,9 T lah begitu ya.
Dan penyelesaiannya saya kira kemudian agak cukup lambat sampai menurut saya tidak ada suatu penyelesaian yang tuntas.
Dan kemudian itu terjadi lagi pada periode saya kira mulai start dua ribu.
dua ribu lima belas sampai dengan saat ini ya
Jadi pada saat Jiwasraya kemudian mulai mengeluarkan produk baru.
Produk kita sebut bancassurance ya.
Jadi itu produk kan sebetulnya kombinasi antara investasi dan proteksi dana pensiun lah, proteksi sorry, asuransi jiwa begitu ya.
Tentu itu menarik karena tadi disampaikan ya bahwa imbalannya juga returnnya cukup tinggi dan seterusnya.
Dan yang mengeluarkan juga BUMN begitu, jadi orang percaya begitu kan.
Sampai mungkin terakumulasi hampir sekitar
T begitu ya.
Dalam kurun waktu 5 tahun dari 2000.
Tapi problemnya adalah bagaimana Jiwasraya kemudian akan membuat suatu rencana pengelolaan perusahaannya ya.
Baik dari sisi pendapatan hasil underwriting yang positif maupun dari hasil pengembangan investasi.
Kalau tadi kita refer ke penjelasan.
Masalahnya di sini bukan jualannya JS Plan itu kan.
Tapi permasalahan di sini adalah di mana saja mereka menginvestasikan.
Jadi kalau industri asuransi.
Kan sumber pendapatan dua aja sebetulnya.
Satu dari pengelolaan hasil underwritingnya seperti apa.
Kedua, dari sisi bagaimana mereka mengelola investasi.
Karena return dari investasi pasti menjadi salah satu tulang punggung pendapatannya perusahaan asuransi.
Problem tadi seperti disampaikan Pak Jampidsus.
Kan memang terjadi istilahnya adalah penempatan investasi pada produk produk yang dianggap tidak cukup layak untuk diinvestasikan.
Kalau tadi refer juga penjelasan Pak Jaksa Agung kan sebetulnya misalnya.
Mereka taruh di investasi saham.
Ada lagi misalnya penempatan di reksadana saham.
Hampir angkanya mendekati 14 triliun.
Ditaruh di instrumen yang blue chips lah begitu.
Sisanya kan berarti dianggap tidak layak untuk diinvestasi sebetulnya.
Sehingga itu menyebabkan kemudian terjadinya penurunan nilai dari investasi mereka lakukan.
Pertanyaannya adalah kenapa mereka melakukan hal semacam itu?
Itu soal pengetahuan yang tidak ada atau soal apa?
Kalau saya sih nggak percaya bahwa manajemen direksi Jiwasraya senaif itu.
Pertanyaannya kira-kira apakah penempatan dana itu betul-betul atas analisa due diligence yang memang sudah oke.
Atau yang kedua, tanda petik mereka terpaksa.
Misalnya intervensi-intervensi terpaksa harus menempatkan dananya di instrumen yang menurut saya memang tidak visible.
Jadi problemnya mungkin.
Ya, mungkin kata lainnya bisa jadi seperti itu.
Kali kong dengan BUMN?
Ya, mungkin bisa seperti itu.
Jadi saya ingin menunggu sebenarnya nanti hasil investigasi Kejaksaan Agung seperti apa ya.
Jadi bisa kita lihat nanti frame-nya secara garis besar itu apa sebetulnya.
Pak Toto, tapi kalau misalnya Anda katakan dari 2009 sejak sudah sempat ada masalah.
Di sini kan berarti ada fungsi pengawasan.
ada fungsi pengawasan yang tidak berjalan
Gini, kalau industri keuangan asuransi lah ya.
Itu kan sebetulnya sebagai BUMN, dia tidak hanya diawasi oleh Kementerian BUMN.
Dengan dewan komisarisnya.
Atau yang lain.
Tapi juga sebagai suatu industri diawasi oleh otoritas.
Dalam hal ini mungkin OJK.
Dulu namanya mungkin lembaga pengawas Bapam dan LK ya.
Kan mereka juga mengeluarkan report bulanan.
Report 3 bulanan, 6 bulanan, bahkan tahunan.
Jadi mestinya tanda-tanda sinyal-sinyal ya.
Bahwa misalnya ada masalah dengan performance dari perusahaan tadi atau Jiwasraya dalam hal ini.
Mestinya mereka sudah bisa deteksi lebih awal.
Jadi pertanyaannya kalau mereka lakukan fungsi itu dengan baik.
Kenapa tidak kemudian ada langkah langkah yang lebih preventif?
Kan bisa sebetulnya dari awal 2017 saja pada saat kasus ini mulai mencuat ya.
Jadi pertanyaan sebetulnya logikanya menurut saya.
Mereka mesti udah paham nih apa yang terjadi dengan pengelolaan investasi di Jiwasraya.
Tapi pertanyaan berikutnya, kira-kira kenapa tidak ada langkah-langkah yang lebih komprehensif?
Keras dilakukan untuk mencegah jangan sampai kemudian timbul situasi seperti saat ini.
Nah, itu dia.
Tidak ada langkah yang dilakukan atau tidak mau melakukan?
Jadi apakah ada pembiaran nanti ya?
Setelah jeda kita bahas lagi.
Tetap bersama kami.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya akan kembali menyapa Ibu Cici, nasabah.
BTN untuk produk Jiwasraya di Surabaya.
Bu Cici, kalau misalnya Anda mendengarkan informasi dari pihak manajemen.
Jiwasraya. Selama ini apa saja Bu Cici yang sudah dijanjikan?
Jadi apakah mereka menunjukkan proses-proses yang selama ini berlangsung?
Apakah mereka terbuka dan jujur mengakui bahwa ada banyak nasabah yang juga gagal bayar?
Yang juga sama nasibnya dengan Bu Cici.
Ya, memang ya, selama ini informasi yang saya terima itu cuman pemberitahuan bahwasannya.
Kuartal 2 di tahun 2000.
2018.
Telah mundur dari jatuh tempo.
Nah, setelah itu saya tunggu-tunggu, tidak ada komunikasi.
Sama sekali. Ada sebagian dari orang Jiwasraya, saya.
Hubungi lewat telepon.
Maupun lewat WA, harapannya dia tidak seakan-akan.
Dia tidak memberi janji apa-apa. Dia.
Cuman dia menyampaikan saya sudah berusaha ke pusat, katanya begitu. Waktu itu yang saya hubungi Jiwasraya Surabaya.
Dan pada akhirnya saya dapat berita lagi. Saya tahunya ya cuman dari berita-berita yang saya ikuti, perkembangan-perkembangan Jiwasraya itu di berita-berita media itu.
Katanya kuartal kedua. Kuartal kedua itu di tahun berapa? Sementara di tahun 2018 sudah tidak ada kabar, di 2019 sampai sekarang pun belum ada.
Yang dijanjikan untuk dicairkan itu tidak ada. Padahal dengan garis bawah, waktu perjanjian kontrak saya itu hanya ikut 1 tahun.
Ditawarin rollover pun saya tidak mau. Saya minta tetap dicairkan, tapi tidak ada.
perjanjian kontrak itu tidak ada
Pertanggungjawaban dari Jiwasraya itu yang saya sesalkan satu, Mbak. Sangat-sangat saya sesalkan. Karena apa?
Betul-betul saya itu terpuruk gitu loh. Saya sudah panik dengan kuliah anak saya. Saya panik dengan biaya-biaya hutang saya itu.
Karena Jiwasraya yang saya harapkan untuk cairnya itu tadi.
Gak sesuai dengan polis yang tercatat saya ikut 1 tahun.
Bu Cici, pada saat Anda memutuskan untuk bergabung.
Jadi sekarang ini.
Saya.
Sangat-sangat berharap kepada pihak Jiwasraya ataupun pihak siapa saja yang ada di dalam Jiwasraya itu.
Tolong segerakanlah cairkan itu.
Karena itu memang harapan saya satu-satunya, Mbak Putri.
Baik, baik Ibu Cici.
Saya akan ke Pak Toto dulu.
Pak Toto, kalau misalnya pertanyaan yang sama tadi sebelum jeda.
Jika memang sudah dilihat ada indikasi.
Bahwa memang ada kemungkinan gagal bayar dan sudah sempat ada yang tertunggak beberapa di antaranya.
Bukankah di situ kemudian sebenarnya pemerintah sudah bisa masuk, pemerintah sudah bisa evaluasi?
Pemerintah sudah bisa melakukan pencegahan.
Itu dilakukan atau tidak sebenarnya?
Ya, meskipun agak terlambat sebenarnya pada 2018 itu misalkan dilakukan pergantian direksi ya.
Waktu itu masuk Pak Asmawi Syam sebagai dirut.
Tapi kemudian pada saat dilakukan evaluasi.
Audit atas laporan keuangan 2017.
Itu ternyata juga ditemukan semacam tanda petik kesalahan dalam pencatatan.
Sehingga terjadi koreksi laba.
Dari tadinya laporan keuangannya laba 2,3 T, dikoreksi ternyata hanya tinggal 380 M.
Ini kan sudah jauh sekali. Jauh sekali.
Jadi indikasi ini kan sebetulnya sudah terjadi, istilahnya adalah penyalahgunaan lah.
Atau dengan kesengajaan untuk membuat tanda petik laporan keuangan yang tidak benar.
Jadi dari sisi itu.
Mestinya pada saat itu harapan saya sebetulnya sudah akan dilakukan tindakan yang lebih tegas.
Ya, direksi-direksi yang apa istilahnya menangani Jiwasraya pada periode itu.
Tapi kan sampai dengan peralihan kepada direksi direksi berikutnya.
Itu kan tidak dilakukan juga langkah-langkah yang kelihatan tegas bahwa pemerintah firm bahwa ada kesalahan di yang lama.
Dan kemudian mengambil langkah-langkah baru untuk penyehatan.
Nah itu saya kira menjadi satu hal juga menurut catatan ke depan.
Bahwa hal-hal semacam itu saya kira sekarang harus.
Menjadi lebih tegas bahwa penegakan good corporate governance juga harus betul betul ditegakkan.
Kalau kemudian sekarang Kejaksaan Agung masuk dan menyatakan ada indikasi korupsi.
Itu apa artinya?
Apakah itu benar-benar betul angin segar bagi mereka nasabah yang belum terbayarkan?
Atau justru itu akan proses yang lama lagi?
Karena kemudian belum lagi penyitaan aset dan lain sebagainya kan.
Itu saya kira menjadi dua hal yang agak terpisah begitu ya.
Kejaksaan Agung masuk tentu dengan keyakinan bahwa memang ada salah pengelolaan investasi.
Apakah ini suatu bentuk kejahatan atau bukan, mereka harus teliti.
Ya, sampai nanti mereka mengambil kesimpulan.
Tapi yang diharapkan oleh para nasabah sekarang ya, tentu adalah bagaimana supaya mereka bisa mendapatkan hak ya.
Setelah seluruh polisnya itu jatuh tempo.
Jadi apa yang bisa dikerjakan oleh Jiwasraya berikutnya?
Supaya keinginan nasabah itu bisa tercapai ya.
Tentu kita sudah mendengar ya beberapa alternatif alternatif untuk menyelesaikan itu.
Di antara misalnya yang kita dengar Jiwasraya akan membentuk satu konsorsium, membentuk anak perusahaan baru.
Jiwasraya Putra misalnya, dan menggandeng beberapa BUMN yang lain.
Yang besar-besar lah ya.
Di situ ada Telkomsel, ada kereta api dan macam-macam.
Intinya adalah kalau mereka segera bisa lakukan pembentukan holding.
Anak perusahaan tadi, tentu akan ada setoran-setoran modal yang akan bisa dipakai oleh Jiwasraya.
Untuk menangani sebagian misalnya kewajiban-kewajiban induknya yang sekarang jatuh tempo.
Ya, tentu juga harapannya ke belakang.
Karena di backup oleh banyak BUMN lain yang lebih besar.
Dengan customer base juga.
Yang besar, harapannya anak perusahaan ini akan menjadi lebih sehat.
Atau bisa juga misalnya beberapa alternatif juga sudah dikerjakan oleh BUMN yang lain sebelumnya.
Misalnya mereka mengeluarkan semacam mandatory convertible bonds misalnya. Ya.
Dibeli oleh beberapa perusahaan lain juga termasuk BUMN.
Mungkin hasilnya juga sementara bisa dipakai untuk menanggulangi permasalahan pembayaran untuk likuiditas yang sudah harus jadi tempo dan seterusnya.
Tapi karena ini kan juga perlu proses ya, tidak cepat begitu ya.
Sehingga mungkin ya saya pikir mungkin pemerintah, karena pemerintah sebagai shareholders ya, sebagai pemilik utama dari Jiwasraya ya.
Mungkin harus segera mengambil langkah langkah yang lebih konkret dalam arti begini.
Pemegang polisnya Jiwasraya itu bukan cuma ada di domestik.
Ada juga misalnya kita baca misalnya warga Korea juga sebagai pemegang polisnya GS Plan.
Dan mereka juga sudah maju juga, saya baca di media itu ke DPR juga untuk juga mengajukan.
Supaya hak hak kami ini bisa segera juga diselesaikan.
Ini kan sebenarnya pertaruhan yang lebih apa ya, lebih kompleks lagi karena membawa nama negara.
Ini perusahaan negara. Ya, jangan sampai nanti di citra internasional kelihatannya kok kita tidak bisa memanage BUMN ini dengan baik.
Nah, jadi saya kira saya nggak tahu langkah apa yang akan dikerjakan oleh negara.
Tapi saya kira perlu ada suatu penyelesaian cepat ya supaya citra reputasi ya BUMN Indonesia itu betul-betul bisa terjaga.
Dan saya kira perlu ada kemudian langkah berikutnya, tindakan tindakan tegas saja terhadap model model perusahaan negara seperti ini.
Supaya tidak akan terulang lagi di kemudian hari.
Saya kira itu solusi yang segera mungkin mereka harus segera lakukan.
Paling tidak dalam 2 bulan terakhir ini sudah terbuka beberapa manajemen BUMN ya.
Pertama Garuda kita tahu, kemudian sekarang ini kita tidak tahu apalagi nanti yang akan terbuka.
Tapi saya sekarang akan ke Surabaya lagi. Saya akan ke Bu Cici dan Pak Ruby.
Bu Cici dan Pak Ruby, saya mulai dari Pak Ruby dulu, silakan.
Pak Ruby, jika Menteri BUMN Erick Thohir saat ini sudah berjanji akan menyelesaikan kasus Jiwasraya.
Pak Jokowi juga sudah berjanji menyelesaikan kasus ini dan mencari jalan yang terbaik agar semua dana nasabah bisa kembali.
Apa yang ingin Anda sampaikan sekarang?
Kalau mengenai janji-janji, semenjak Menteri BUMN yang lama pun sudah berjanji sebetulnya.
Itu sudah ada terekspos di media.
Kenyataannya ya sampai sekarang tidak ada realisasi.
Kemudian kami sebetulnya nasabah sudah capek dan kenyang dengan apa yang diceritakan skenario pembentukan anak usaha, konsorsium, atau pembentukan apalah.
Intinya yang kami minta sebetulnya kepastian.
Apa kalau memang ada solusi yang ditawarkan kepada kami, buatlah tertulis.
Tanggal berapa kami dibayar, dengan cara apa kami dibayar.
Itu saja saya rasa sudah cukup.
Dan selama ini belum dilakukan sama sekali ya, Pak Ruby ya?
Belum, bahkan saya pernah mengatakan waktu itu pertemuan antara pihak Bank Standard Chartered Jiwasraya beserta kami para nasabah.
Saya sampai mengatakan, Pak, buatlah deadline, buatlah berikan kami kepastian.
Mundur 2 tahun tidak apa-apa.
Yang penting Bapak kasih kami kepastian.
Itu pun mereka tidak bisa menjanjikan apa-apa.
Pak Ruby, seberapa besar kerugian Anda derita dari kasus ini dan seberapa besar dampaknya terhadap hidup Anda sekarang?
Secara nominal saya nggak bisa menyebutkan di sini.
Cuma yang kalau soal dampak ya pastilah.
Mengganggu sekali lah yang pasti.
Bu Cici, apa yang Anda ingin sampaikan?
Bu Cici, kepada pemerintah?
Yang saya sampaikan kepada pemerintah.
Segeralah dicairkan dengan bukan dengan janji, tapi dengan kepastian kapan deadline-nya.
Sama dengan Pak Ruby.
Karena memang itu adalah, kalau saya pribadi, itu adalah satu-satunya dana hidup saya untuk sehari-hari, Mbak Putri.
Jadi saya memang sangat, sangat, sangat minta kepada pemerintah, segerakanlah.
Jangan sampai janji-janji saja gitu loh.
Biar kehidupan saya itu biar bisa layak lagi gitu loh.
Baik, Ibu Cici, Pak Ruby, terima kasih banyak sudah bersedia berbincang bersama kami.
jangan patah semangat ibu cici
Jangan patah semangat, Ibu.
Kami sebagai media akan membantu sekuat yang kami bisa.
Ibu Cici dan Pak Ruby, terima kasih.
Dari Surabaya, dan saya juga akan langsung terima kasih kepada Mas Toto.
Sudah hadir malam hari ini.
Kalau yang Anda perhitungkan, yang Anda prediksi, seberapa cepat ini akan selesai?
Ya, sekarang tergantung karena permasalahan sudah sedemikian besar.
Saya kira tidak bisa langsung diselesaikan oleh korporasi Jiwasrayanya.
Saya kira perlu ada langkah oleh otoritas di atasnya.
Milik Jiwasraya adalah negara, maka saya kira negara yang harus segera membuat suatu keputusan strategis bagaimana ini menyelesaikan persoalan ini.
Jadi saya kira kalau misalnya tadi sudah juga didiskusikan, apakah negara perlu nggak menyuntikkan dana baru misalnya dalam bentuk PMN begitu ya.
Kalau dalam case seperti ini memang agak sulit dalam konteks bahwa ini kepentingannya apa? Apakah cuma sekedar

Tidak ada dampak nanti buat pengembangan BUMN.

Atau yang kedua juga misalnya karena ini juga menyangkut reputasi. Ini BUMN Jiwasraya ini umurnya sudah lebih dari 100 tahun.
Termasuk BUMN tertua di Indonesia ya.
Jadi mestinya kan legasinya yang lama itu bisa dipakai justru untuk menguatkan.
Tapi kalau kejadian seperti ini tentu juga harus ada upaya-upaya penyelamatannya.
Jadi tinggal pemerintah saya kira ke depan.
ada penyelamatan jangka pendek dulu paling tidak menurut anda
Untuk jangka pendek terhadap seluruh polis-polis yang jatuh tempo itu kalau bisa itu diselesaikan.
Entah dengan mekanisme seperti apa.
Kalau tadi dengar Pak Andre kan katanya sudah ada solusi solusi ya yang akan diberikan.
Jadi kalau memang sudah ada solusi itu ya segera direalisasikan.
Supaya publik yakin bahwa penanganan Jiwasraya dilakukan dengan cukup baik.
Baik dari sisi pelunasan terhadap pemegang polis maupun dari sisi penegakan governance ke depannya.
Bahwa tidak akan terulang lagi kasus kasus semacam ini misalnya.
Jadi kalau itu bisa dilakukan, saya kira mudah-mudahan case-nya Jiwasraya menjadi case yang terakhir lah yang ada di BUMN kita.
Dan setelah itu juga kita bisa mendapatkan penyelesaian yang sifatnya win-win lah bagi banyak pihak.
Oke, baik. Mas Sato, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Kita lihat penyelesaian bagaimana, apakah betul akhir Januari ada skema penyelesaian yang akan disepakati oleh DPR, juga Kementerian BUMN dan juga pihak Jiwasraya.
Dan kita sekarang jeda dulu, setelah jeda.
Kami hadirkan informasi anggota DPR sekaligus politikus PDI Perjuangan.
Adian Napitupulu mengalami serangan jantung. Ia pingsan di pesawat saat kunjungan kerja ke Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Tetap bersama kami dengan informasinya.